Skandal kasus megakorupsi IKTP seperti mengulang babakan lawas adu bantah antar mantan Ketua Umum DPP Partai Demokrat Anas Urbaningrum.
Dan mantan bendahara umum partai yang sama Muhammad Nazaruddin.
Seperti juga dalam kasus Hambalang, dalam kasus yang bisa jadi masuk skandal korupsi terbesar di negeri ini.
Anas kembali mengaku difitnah makhluk yang bernama Nazaruddin. Mantan Ketua Umum Partai Demokrat Anas Urbaningrum ternyata masih suka bermain kata-kata. Paling tidak, itu yang
Tipikor Jakarta, Kamis pagi. Saat ditanya kesiapannya menghadapi persidangan mega korupsi KTP elektronik, mantan Ketua Umum Pengurus Besar HMI ini sudah menyiapkan serangkaian kata-kata. Tapi prinsipnya adalah saya akan membantu KPK untuk membedakan mana fakta, mana fiksi. Membedakan mana cerita kosong, mana keterangan yang benar, mana fitnah dan mana yang fitness.
Begini, kalau soal kongres kan sudah ada sidangnya sendiri. Satu peristiwa masa ada dua cerita kan begitu toh?
Jadi ya sebetulnya kalau mau jernih, mau teliti, mau jeli.
Sebetulnya dengan mudah bisa membedakan mana karangan, mana fakta yang benar.
Mana kesaksian, mana kesurupan, itu beda.
Ya. Mas, tapi pasti dipastikan tidak ada aliran uang sedikit pun sepeser pun dari iktp yang mengalir ke Mas.
Daun jambu aja nggak ada, apalagi uang.
Rangkaian kata-kata Anas Kamis pagi jelas berbeda dengan kesaksian mantan kolega dekatnya.
Bekas Bendahara Umum Partai Demokrat Muhammad Nazarudin 3 hari sebelumnya.
Saat bersaksi di persidangan korupsi KTP elektronik,
Nazaruddin jelas-jelas menyebut peran dan keterlibatan Anas sejak awal proyek KTP elektronik.
Kasus yang bisa jadi salah satu skandal korupsi terbesar di negeri ini.
Terus baru Andi diperintahkan, saya diperintahkan Mas Anas untuk memanggil Andi untuk membicarakan gimana konsepnya.
Di luar pertemuan tadi, Pak.
Di luar pertemuan tadi.
Akhirnya pertemuan itu ada? Ada.
Pertemuan itu, yang mulia.
Baru. Yang bertemu pada waktu itu saudara Anas, saudara Andi, dan saudara? Iya, yang mulia.
Di mana itu, Pak? Di.
Ruangan fraksi yang mulia.
Ruangan fraksi.
Bukan, berarti bukan di ruangan saudara Anas ya? Di ruangan.
Terus di saudara Andi menjelaskan bahwa program ektp itu modalnya sekian, keuntungannya sekian.
Dia jelaskanlah secara detail pola kerjanya begini, nanti pembelian barangnya seperti ini.
Terus dia ada bawa sampel sampel.
Contoh barang waktu itu nanti barangnya kira-kira seperti ini begitu.
Kronologis yang disampaikan Nazaruddin nyatanya dibantah oleh Anas.
Dia bahkan mengaku tidak pernah bertemu, apalagi mengenal sosok tersangka Andi Agustinus alias Andi Narogong.
Selaku pihak pemberi suap dalam kasus korupsi proyek pengadaan ektp.
Seperti apa, Mas Anas? Pernah ke lantai 9 nggak, Mas?
Kalau itu kan mudah dicek kan.
Lewat CCTV ada atau enggak kan begitu.
Kalau dari Mas Anas sendiri? Saya.
Kenal punya namanya teman Andi juga, tapi bukan Andi Narogong.
Ditegaskan kalau tidak kenal sama sekali sama Andi atau pernah ada?
Mudah-mudahan hari ini pertama kali saya bisa ketemu, kalau ada ya, atau suatu hari.
Jadi nggak kenal ya, Mas?
Karena kan disebutkan Mas Anas ini apa Salah satu pihak yang melakukan Sempat bertemu dengan Andi juga di Pacific Place bersama dengan Setya Novanto juga. penganggaran itu loh Mas, sering ada pertemuan.
Itu toh.
Kata makhluk itu toh.
Adu bantah Anas versus Nazar ini seperti membuka babakan lama.
Tahun 2014, Anas juga berulang kali membantah keterangan Nazaruddin saat keduanya dipertemukan dalam kasus korupsi Wisma Atlet Hambalang.
Tinggal waktu dan kejelian majelis yang akan menjawab.
Siapa yang benar berdasarkan fakta atau hanya sekedar lihai bermain kata belaka?
Alan Maulana, CNN Indonesia.
Seperti apa suasana sidang kasus KTP elektronik di Gedung Tipikor hari ini? Kita saksikan bersama sidang KTP elektronik yang kami
Beberapa saat lalu. Kemudian ketika Nazaruddin mengumpulkan dana, maka ya istilahnya saudara melakukan ikhtiar gitu ya, dari dana-dana di luar DPC, DPP, apakah kemudian itu memang sesuai dengan apa yang saudara tadi gambarkan? Tayangan ini adalah rekaman sidang yang berlangsung beberapa menit yang lalu.
Itulah yang memang tidak dibahas secara khusus.
Di tim relawan tidak dibahas secara khusus ini dari.
Baru tahu detailnya itu ketika di persidangan saya itu.
Siapa yang megang data detail dan menyampaikan itu disertai dengan bukti-bukti itu?
Ya, yang namanya Saudari Yulianis itu.
Kemudian sekarang terkait dengan mekanisme pengeluaran dana.
Tadi penggalangan, pengumpulan sudah, sekarang mekanisme pengeluarannya.
Apakah setiap Nasaruddin.
Mengeluarkan dana terkait entah itu kepentingan partai, entah kepentingan kongres.
Itu atas persetujuan dan sepengetahuan saudara?
Kongres tidak, karena itu tugas mandiri dari relawan ya.
Kalau di partai, tugas bendahara memang secara rutin menyampaikan laporan kepada partai perkembangan keadaan keuangan partai.
Pengeluaran. Jadi sebelum dana itu disetujui untuk dikeluarkan.
Apakah sebelum itu dana dikeluarkan minta persetujuan saudara dulu?
Dana apa maksudnya?
Ya, entah yang dikumpulkan oleh Nazaruddin, entah itu dari iuran, entah itu dari di luar iuran.
Yang dikumpulkan oleh saudara sebagai bendahara fraksi maupun bendahara partai.
Sebelum itu digunakan atau dibelanjakan, apakah sebelumnya meminta persetujuan saudara?
Tidak, kalau bendahara fraksi tidak.
Kalau bendahara partai kan urusan partai itu rutin-rutin ya, sudah jelas.
Tidak ada yang khusus, jadi tidak perlu persetujuan khusus.
Urusan partai itu misalnya urusan transportasi, konsolidasi, kegiatan musda, muscab itu ya sudah rutin aja berjalan normal seperti biasa.
Tidak perlu laporan khusus, persetujuan khusus.
Persetujuan khusus itu biasanya di Palu ada momentum-momentum besar seperti pileg atau pilpres.
Nah, itu ada yang khusus. Tapi kalau kegiatan partai sehari-hari itu tidak perlu persetujuan seperti itu.
Kalau seperti kegiatan kongres, itu termasuk kegiatan partai atau bukan?
Kongres kegiatan partai.
Kemudian untuk pengeluaran anggaran oleh Nazaruddin itu apakah harus
Tidak, tidak. Kalau kongres yang dimaksudkan di sini kan dalam konteks pemenangan sebagai kandidat kan.
Bukan kongres sebagai kegiatan institusional itu, bukan.
Dan itu ada pada setiap kandidat.
Seperti tadi saya sampaikan, baru terungkap bahwa saudara Nazaruddin sebetulnya dia juga menjadi relawan dari dua kandidat yang lain.
Faktanya seperti itu.
Baik, saya beralih ke pertanyaan berikutnya.
Saudara kenal dengan orang yang bernama Fahmi Andri?
Fahmi Andri saya tidak kenal kalau nama Fahmi Andri.
Tidak kenal, Fahmi Yandri saya tidak kenal.
Tidak kenal ya.
Seperti yang saya membaca di surat.
Mega korupsi KTP elektronik akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.